Sahabat Ganjar dan masyarakat di Bogor, Jawa Barat mengadakan deklarasi dukungan bagi Ganjar Pranowo untuk maju di Pilpres 2024.
Selain deklarasi dukungan, diadakan juga pasar murah bagi masyarakat.
Sahabat Ganjar mengadakan rangkaian kegiatan di Bogor, Jawa Barat pada hari Minggu 14 Agustus.
Kali ini Sahabat Ganjar merangkul seluruh masyarakat daerah Kabupaten Bogor untuk bersama-sama menumbuhkan rasa nasionalisme dan patriotisme menjelang hari kemerdekaan.
Kegiatan kali ini memilih tema Negeriku Pulih, Jiwaku Bangkit dalam ayunan Langkah Melaju Bersama Ganjar Pranowo.
Tema ini diharapkan dapat menumbuhkan semangat bagi bangsa Indonesia.
DPW Sahabat Ganjar Jawa Barat, Kamila mengatakan, masyarakat Kabupaten Bogor sangat bersemangat dalam mendeklarasikan dukungan terhadap Ganjar Pranowo sebab mereka menginginkan perubahan yang lebih baik bagi Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kamila mewakili DPW Jawa Barat.
Alhamdulillah giat pagi ini di Kabupaten Bogor dalam rangka deklarasi komunitas Jalan Sehat untuk Ganjar Pranowo Presiden 2024.
Berjalan dengan lancar. Walaupun lapangan sedikit becek karena hujan semalam, namun tidak membuat masyarakat pantang untuk tetap kumpul di sini dan mendeklarasikan dukungannya untuk Pak Ganjar Pranowo di 2024.
Doa dan harapan kami semoga, semoga, dan semoga 2024 Pak Ganjar Pranowo menjadi Presiden Republik Indonesia.
Terima kasih. Wassalamualaikum.
ganjar pranowo juga diinginkan sebagai topik yang sangat berharga
Sebagai tokoh yang tepat memimpin Indonesia di masa depan.
Untuk itu Ganjar dinobatkan sebagai sosok yang tegas, nasionalis, dan merakyat.
Sementara Ketua Umum Sahabat Ganjar, Gus Naib, mengapresiasi masyarakat Bogor dalam mendukung Ganjar Pranowo menjadi pemimpin di 2024.
Alhamdulillah sahabat Ganjar berada di Kabupaten Bogor ini.
Masya Allah, penerimaan daripada warga masyarakat.
Bogor ini tiada bandingannya.
Ribuan tadi yang hadir pada waktu kita pertama di Kiara Pandak dengan kita punya acara yaitu Jalan Sehat.
Terus kemudian yang kedua hari ini kita berbagi.
Berbagi untuk masyarakat yang ada di Kabupaten Bogor.
Kami meminta doa dan dukungannya kepada
Pak Ganjar Pranowo prinsipnya adalah Ganjar next Presiden 2024.
Selain deklarasi dukungan terhadap Ganjar Pranowo, kegiatan ini juga semakin meriah dengan diadakannya pasar murah bagi masyarakat.